Gara-gara cemburu istrinya sering digoda, seorang suami di Probolinggo nekat membacok sopir angkutan kota hingga tewas.
Polisi kini mengejar pelaku yang langsung kabur usai membunuh korban.
Warga Jalan Krakatau, Kelurahan Ketapang, Kecamatan Kademangan, Kota Probolinggo Selasa siang dihebohkan dengan ditemukannya sesosok mayat di sebuah bengkel mesin.
Korban diketahui bernama Lasiadi, warga Muneng, Kecamatan Sumber Asih, Probolinggo.
Korban ditemukan tewas terkapar penuh luka sabetan benda tajam di sekujur tubuhnya.
Dugaan sementara motif pembunuhan ini adalah masalah asmara, di mana pelaku cemburu karena korban sering menggoda istri pelaku.
Polisi yang datang ke lokasi kejadian langsung melakukan olah TKP.
Polisi berhasil mengamankan sebuah handphone.
Uang dan identitas milik korban dari dalam saku celana korban.
Guna dilakukan otopsi, jasad korban langsung dibawa ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh, Kota Probolinggo.